Partai Golkar resmi mengusung Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak untuk maju kembali sebagai calon gubernur dan wakil gubernur di Pilkada Jawa Timur 2020.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto berharap Khofifah dan Emil Dardak bisa melanjutkan keberhasilan pembangunan di Jatim.
Erlangga menyebut duet kepemimpinan Khofifah Emil telah terbukti mampu bekerja sama dengan baik dalam memajukan Jawa Timur.
Erlangga juga menyatakan parpol anggota Koalisi Indonesia Maju lainnya juga mengusung calon yang sama.
Jawa Timur dan Wakil Gubernur.
Dan kami sudah komunikasi dengan Koalisi Indonesia Maju yang seluruhnya punya calon yang sama.
Jadi kalau kita lihat di Jawa Timur, Koalisi Indonesia Maju ini punya 52%.
Tapi kalau yang lain mau ikut.